Ih, apaan sih?
Setahu gua ada satu tempat pengobatan alternatif yang paten banget.
Gua ngomong belum selesai lu.
Adanya di Rawa Kambing.
Dekat pangkalan taksi.
Masuk gang dah tuh ya.
Depan rumahnya ada pun mangganya dah tuh.
Yaelah ribet.
Saya tahu, Pur.
Kamu gak percaya apa kata bapak saya?
Setelah Mas Pur kemarin mencoba bunuh diri di pangkalan.
Mas Pur udah mendingan.
Ternyata masih bengong juga, Pak.
Papa juga merasa heran.
ibu jadi takut pak
mas pur udah mendingan
mas pur udah mendingan
mas pur udah mendingan
Pak.
Jangan-jangan nanti Mas Pur benar-benar bunuh diri.
Terus jadi hantu.
Udah atuh, Pur.
Mau sampai kapan?
Kata bapak saya juga.
Biar hati kecewa.
Biar perasaan kita luka.
Kita jangan putus asa.
Ya udah atuh, Pur.
Kalau kamu lebih memilih dia mah.
Sok atuh dilanjut.
Jangan terlalu cinta sama seseorang.
Nanti patah hati tuh kayak Mas Pur.
Bu, udahlah nggak usah ngomongin Mas Pur terus.
Nggak baik, kasian kan dia.
Itu juga, Bu, sebagai contoh buat kita.
Jangan berlebihan dalam melakukan berbagai hal.
Mau jatuh cinta kek?
Ya jangan seperti Mas Pur kayak begitu.
Bapak, tadi Bapak ngelarang Ibu.
Sekarang Bapak sendiri yang ngomongin Mas Pur.
Kebetulan ketemu Babe.
Gue juga kebetulan ketemu lo.
Gue mau kantor RW.
Anterin gua dah ya.
Ojak mau nanya dulu.
Ada nggak ya orangnya?
Tisna, emang Om Pur belum sembuh?
Saya nggak tahu, Neng.
Kok nggak tahu?
Saya emang gak tahu, Neng.
Kalau saya kasih tahu, nanti saya dibilang sok tahu.
Si Pur, semenjak kejadian dia mau bunuh diri.
Dia jadi pendiam.
Kerjaannya bengong mulu seharian.
Gawat dah kalau gitu mah.
Kan tadi Ojak juga udah bilang, gawat be.
Eh, pelan ngapa kalau ngomong sama orang tua? Aduh.
Maaf ya, Nyak, lama. Tadi habis cuci piring.
Gue cuma mau tahu, tadi om sama tante lu bawa siapa?
Ih, apaan sih? Oh.
Jak, setahu gua ada satu tempat pengobatan alternatif yang paten banget.
Jangan potong dulu. Gua ngomong belum selesai lu.
Adanya di Rawa Kambing.
Hah? Dekat pangkalan taksi.
Masuk gang dah tuh ya.
Depan rumahnya ada pun mangganya dah tuh.
Ribet banget, bener kagak itu alamatnya?
Lu kagak percaya sama gua?
Iya, percaya. Iya, Ojak percaya.
Kalau udah gak ada yang ditanyain lagi, aku masuk dulu ya, Nyak.
Din, yang hitam dekil itu saudara omnya si Ani.
Makasih, Neng Bunga.
Kok makasih? Kembaliannya mana?
Iya kan, Bu?
Bu, Pak, Bunga punya berita baru.
Tadi Bunga ngeliat Om Pur lagi bengong aja kayak gini.
Sudah tahu. Bapak.
pur ikut gue yuk
Thank you.
kerjain orang lu salah aja kamu cuy